SEA V League 2023 merupakan event anyar bagi tim bola voli putra di Asia Tenggara.
Event tersebut hanya diikuti oleh empat negara dengan cabang olahraga voli terkuat di Asia Tenggara.
Antara lain Indonesia, Vietnam, Thailand, dan Filipina.
Dalam laga terakhir kontra Thailand yang digelar pada Minggu malam di Padepokan Voli Sentul, Jawa Barat.
Tim bola voli putra Indonesia sempat dibuat kewalahan pada set pertama.
Dan memaksa Indonesia tunduk dengan kedudukan 21.
Pada set kedua, Thailand terus menghujam pertahanan Indonesia dengan spike keras.
Namun kesulitan anak asuh Jiang Ji pada set kedua berhasil membuat Thailand kewalahan.
Pada set ketiga sampai set keempat, kedua tim saling menempel kedudukan.
Dan bahkan pada set keempat, Thailand sempat menyamakan kedudukan menjadi 23.
Sebelum akhirnya.
harus mengakui keunggulan indonesia dengan dua puluh tujuh dua puluh lima
Pekan depan tim bola voli putra Indonesia akan bertolak ke Filipina untuk menjalani single event yang sama.
Walaupun meraih kemenangan di kandang sendiri, Jiang Ji menekankan kepada pemain untuk tak jumawa.
Next week we going to the Philippines again. Again.
And then another three games.
Try and win the next three games in the C League.
Yeah, I hope they can all win the game.
And then almost the player and same player and go to Philippines.
Then this good for the player and make experience.
Then I think a good chance for them.
Faris Septian yang dinobatkan sebagai Most Valuable Player dalam ajang ini mengungkapkan rasa bahagianya.
Setelah mampu menaklukkan sang juara bertahan ASEAN Volleyball Challenge.
Dirinya juga menilai capaian tersebut menjadi motivasi tersendiri untuk melakoni laga pekan depan di Filipina.
Alhamdulillah sekarang ini punya modal karena kita menang di sini.

Kita datang ke Filipina dengan rasa percaya diri.
Insya Allah persiapannya apa yang kurang di sini kita masih perbaiki.
Dan kita bawa ke Filipina.
Insya Allah dapat hasil yang terbaik.
Selain Fahri Septian, 7 atlet lainnya juga mendapatkan penghargaan yang di antaranya.